Ya, Insight kali ini berbincang bersama seorang seniman multi talenta, seorang penulis muda yang terkenal di Indonesia.
Banyak sekali pembacanya dan penggemarnya, Dee Lestari, yang telah melahirkan satu seri buku yang populer namanya Supernova.
Baru-baru ini telah merampungkan karya supernovanya terakhir yang namanya Inteligensi Embun Pagi. Langsung saja kita sapa. Halo Di, apa kabar? Hai Mbak Desi, so good to see you. I know, selamat Inteligensi Embun Pagi. Cinta yang sampai titik tertentu akan mengaburkan ego. Konflik yang terjalin, teori-teori sains yang ikut menjadi bagian.
Peran produser untuk diangkat ke layar lebar pada 2014 lalu. Siapa kamu sebenarnya? Dewi Dee Lestari memulai proyek.
Supernova pada 2001. Novel ini berkisah tentang Dimas dan Ruben yang bertemu.
Serikat. Pertemuan mereka berujung pada
Sains dan sastra. Dewi memilih Intelijensi Embun Pagi sebagai judul seri pamungkasnya. Ini cerita puncak pertemuan semua karakter yang sudah berkumpul dari buku 1 sampai 5.
Ini ketemunya di sini gitu.
Jadi banyak petualangan, banyak twist, banyak apa namanya? Kalau istilah saya begitu dari halaman pertama kita udah gaspol.
Gitu, udah nggak ada lagi, karena saya udah menyelesaikan PR-PR kayak perkenalan.

Selesaikan di buku-buku sebelumnya.
Jadi sekarang ini udah tinggal petualangan mereka aja semua. Merangkum
Tahun perjalanan Supernova, peluncuran buku ini melibatkan sejumlah selebritis.
Seperti Chico Jericho, Joko Anwar, Dinda Kanyadewi, dan Amanda Zevanya.
Jenius sih menurut aku.
Jadi dari situ terbukti bahwa seorang Dewi Lestari bukan hanya penulis yang mencurahkan.
Isi hati, tapi benar-benar niat antara hati dan pikirannya gitu dan logikanya.
Risetnya kan pasti matang banget kan.
Jadi bukan hanya perihal kehidupan manusia kayak jatuh cinta, drama keluarga, pencarian jati diri.
Tapi digabungkan juga dengan ilmu-ilmu, ada fisikanya, ada metafisikanya.
Dia menurut saya dalam creative economy ya, dalam bidang creative economy, inilah contoh creative economy.
Di mana sebuah karya menjadi IP, intellectual property.
Yang bisa dikembangkan revenue streamnya.
Film, ya kan, jadi album, jadi itu lengkap gitu.
Nah, itu seorang Dee yang jarang kita bisa temui.
Aku sering bertanya-tanya siapa Supernova sebenarnya. Lalu aku.
Supernova adalah satu dari sekian karya Dee yang melambungkan namanya dalam jajaran penulis berbakat tanah air.
Saat ini, Intelijensi Embun Pagi sudah terjual 13.000 kopi.
Beberapa karya Dee yang lain seperti Filosofi Kopi,
Recto Verso, dan Perahu Kertas juga meledak di pasaran dalam bentuk novel, film, hingga soundtrack.
Gria Putri, Jakarta.
Selamat Inteligensi Embun Pagi.
Ini seri yang ke-6. Ke-6. Dari Supernova.
Karena ini sebuah cerita panjang sebetulnya selama
Yang aku garap.
Tahun.
Mbak Desi sudah bantuin kan.
Satria Bintang Jatuh.
Nah, jadi Inteligensi Embun Pagi ini merupakan episode penutup.
Konsepnya sebetulnya adalah semua tokoh-tokoh itu kan sudah saya sebar di buku 1 dan 5.
Tapi pembaca belum pernah melihat.
Mereka bersatu itu seperti apa?
Tujuan mereka sebetulnya apa.
Misi mereka apa.
Dan bagaimana sih interaksi ke enam orang ya?
Kira-kira 6 orang lah tokoh utama yang akan dikumpulkan.
Tapi ada beberapa tokoh-tokoh dari buku-buku awal yang kemudian saya kumpulkan di dalam sini.
Pokoknya ini adalah pertemuan besar.
Dan para pembaca itu kan akhirnya seiring dengan waktu sudah punya karakter favorit masing-masing.
Nah, contohnya Zara misalnya.
Nah, gimana tuh Zarah ketika dia interaksi sama Gio misalnya, atau dengan Bodi, dengan siapa pun yang ada di dalam situ?
Jadi ini yang kayaknya membuat para pembaca apa ya, harap-harap cemas, Bung, dan deg-degan gitu.
Ini gimana sih?
Oke, tapi Kenapa terakhir? Apa gitu.
Apa yang menyebabkan, oke, 6 sudah cukup, kenapa tidak 7, 8 seperti seri Harry Potter kan?
Konsepnya itu sudah saya bikinkan dari tahun
Bahkan judul Inteligensi Embun Pagi itu sudah saya rilis ke publik dari tahun 2002 ketika rilis Akar.
Buku yang kedua sudah bilang bahwa sebetulnya konsep aku tuh trilogi awalnya.
Jadi Kesatria Putri dan Bintang Jatuh adalah yang pertama.
Masalahnya, tadinya Akar itu mau satu bab doang.
Tapi ketika aku garap, kok bisa jadi satu buku ya gitu.
Akhirnya berubahlah si konsep itu.
Tapi tetap sebetulnya cuma tiga bagian.
Bab yang di tengahnya, yang harusnya episode keduanya, itu adalah akar, partikel, petir, gelombang.
Ini sebetulnya gabungan yang episode kedua aku pecah jadi empat gitu.
Baru yang ketiga ini.
Jadi memang sebetulnya dari dulu konsepnya sudah tamat di sini sih gitu.
Jadi wow, dari 2001 sudah memikirkan enam.
Tapi saya lihat ya, ini kan pertama ada yang Supernova pertama, yaitu Satria Putri Bintang Jatuh.
Kemudian akar, kemudian petir. Terus.
8 tahun kemudian lahir Partikel.
Dan kemudian yang saya pegang sini gelombang.
Dan akhirnya tahun ini keluar Inteligensi Embun.
What happened? Kenapa dibagi dua ya?
Sebetulnya nggak dibagi dua sih. So.
Tapi 8 tahun lumayan lama loh.
Banget, banget. Aku ngerti sih.
Jadi Iya. Udah punya anak juga. Jadi ketika Petir itu adalah awal aku berkeluarga.
Dan terus terang nafas apa ya, stamina untuk bikin novel itu kan nafasnya harus panjang.
Jadi saat itu aku menyelipkan, sebetulnya menyelipkan sebuah karya yaitu Filosofi Kopi.
Jadi sudah Petir, itu aku kayak break dari Supernova.
Karena susah sekali untuk nyari waktu bikin novel panjang.
Akhirnya keluarlah filosofi kopi.
Seiring dengan waktu banyak ide-ide lain bermunculan kan gitu.
Akhirnya dibilang vakum bukan, tapi aku berkarya yang lain banyak banget di antara itu.
Lalu nulis lagi skenario film Perahu Kertas dan sebagainya.
Iya, jadi bukan berarti tidak ngapa-ngapain.
Tapi aku terselingi oleh berbagai macam project kreatif lainnya.
Sampai akhirnya ketika Partikel aku apa ya, tekadlah sama diriku sendiri.
Aku akan nulis maraton Supernova sampai selesai.
Lama-lama capek juga dengernya.
Oke, akan aku kerjakan. Janjimu, janjimu. Janji palsu gitu kan. Ya.
jadi partikel tahun dua ribu dua belas
Kemudian gelombang ini 2019.
Sekarang 2016 ini.
Inteligensi Embun Pagi, mengenai apa sih sebenarnya Inteligensi Embun Pagi?
Mungkin aku harus cerita serial Supernova sebetulnya tentang apa.
Iya, mengenai apa sih sebenarnya?
Ini bagi teman-teman yang apalagi milenial.
Yang belum sempat membaca serinya.
Jadi kalau orang baca 1 sampai
Mungkin hanya akan mendapatkan orang-orang muda, profil orang-orang muda.
Yang punya kegelisahan spiritual.
Yang kemudian berusaha mencari jati diri mereka.
Dengan cara mereka masing-masing.
Intinya seperti itu.
Tapi di Supernova ke-6 ini akan diungkap bahwa sebetulnya mereka punya misi besar.
Dan misi besar ini berhubungan dengan eksistensi.
Tentu ini percampuran dari renunganku.
Tapi aku betul-betul terinspirasi sama konsep bodhisattva sebetulnya.
Bodhisatwa itu kan adalah sekelompok beings lah ya.
Makhluk yang mulia.
Yang kemudian mengorbankan diri.
Untuk menyelamatkan makhluk-makhluk lain menuju pembebasan.
Dan mereka tidak akan berhenti sampai semua makhluk terbebaskan.
Jadi intinya sebetulnya itu.
aku terinspirasi oleh bodhisattva
Mungkin kedengarannya agak berat.
Tapi sebenarnya banyak sekali kisah cintanya.
Oh iya, tentunya.
Because that's my apa namanya, my preferences juga.
Ketika aku baca sesuatu.
Aku pengen nggak cuma dapet ilmu.
Aku pengen dapet apa ya namanya?
Ada drama. Nah, elemen-elemen itulah yang kemudian Betul aku gabungkan. Ada patah hati.
Dan selalu ada dalam Supernova.
Ya, tapi 15 tahun kan sebenarnya perjalanan yang cukup panjang.
Dan yang menarik ini saya ingat ya.
Bertemu dengan Di.
Waktu itu masih.
Kita juga masih jauh lebih muda.
15 tahun yang lalu.
Pertama kali datang dengan buku Supernova pertama.
Karena di sini ya itu ada kisah.
Storytellingnya bagus, tapi yang lebih menarik itu adalah.
Semacam perjalanan spiritual dan ada filosofi metafisikanya itu juga di.
Apa sebenarnya ya?
Yang memulai itu sehingga.
Itu bisa.
Ini 15 tahun ke depan.
Atau ke depan saya akan fokus ke.
Karena ada momen-momen di mana aku ngerasa.
Udah pengen berhenti juga.
Udah deh, kayaknya stop aja deh sampai di sini.
Any excuse bahwa udah selesai. Iya, dan semuanya kan sukses.
Perahu Kertas juga sukses, Matre sukses.
Tapi memang ketika Supernova ini.
Aku selalu merasa.
Ini bukan sekedar cerita.
Aku bertumbuh juga dengan
Yang mengawali itu semua.
Adalah kegelisahan spiritualku sendiri.
Itulah kenapa aku nulis Supernova pertama.
Dan ketika selesai menulis Supernova pertama,
Aku merasa kayak belum selesai.
Masih ada yang ingin kuceritakan.
Masih ada yang ingin ku eksplorasi gitu.
Tapi karena aku tahu.
Waktu itu kan umur 20-an ya.
Siapa sih yang mau percaya?
Petuah-petuah kehidupan dari anak umur 20-an tahun gitu.
Aku kemas dengan sesuatu yang aku memang suka.
Ya udah, akhirnya semua itu.
Terkemas dalam format fiksi.
Tapi di dalamnya sendiri ya.
Itulah kompilasi dari.
Supernova itu bisa dibilang kayak
Aku tuh berusaha menjawab.
Apakah pertanyaan itu sudah terjawab?
Apakah kegelisahan itu sudah hilang?
Dan apakah ini merupakan akhir
Dari perjalanan spiritual.
Karena saya juga melihatnya ini sebagai perjalanan spiritual.
Seorang Dee Lestari.
Dalam konteks eksistensi.
Dan ingin mencari tujuan.
Dan hidup itu.
Ketika kita menjalin sesuatu gitu.
Satu hal yang saya sadari.
Ternyata tidak ada terminal yang fix.
Oke, pemahaman saya hari ini.
Tapi ternyata ketika saya jalankan
Hidup saya lagi bertahun-tahun.
Terjadi peristiwa lain-lain.
Terjadi perenungan lain-lain.
Ternyata kok terminal yang dahulu.
Tidak sepermanen yang aku pikir ya.
Gitu. So kesimpulan aku adalah
Kayaknya kita memang harus terus siap.
Dengan yang namanya perubahan.
Yang sekarang sudah kurampungkan.
Apakah semua pertanyaanku terjawab?
Aku merasa bahwa.
Tahun yang lalu itu.
Ya udah terpuaskan di serial ini.
Tapi tentu akan selalu ada pertanyaan baru.
Akan selalu ada.
Dan itu ya udah akhirnya menjadi ikhtiar kita.
Gitu. So nggak pernah ada terminal yang permanen.
Jadi paling tidak ada progres ya.
Dalam perjalanan ini.
Dari stasiun ke stasiun berikutnya.
Dan mungkin setelah ini akan lahir.
Terminal-terminal baru lagi.
Malah aku khawatir kalau dia berhenti.
Berarti hidup kita stagnan.
Ini luar biasa ya.
Karena waktu kemarin kan ikut diajak ke Frankfurt Fair ya. Dan
Dari masa ke masa.
Ini 15 tahun kan berarti.
Dari pembaca awalnya sampai sekarang kan juga.
Mereka sudah melakukan evolusi.
Mungkin perjalanan spiritual.
Feedback dari para pembaca itu.
Dan ada semacam fan club lah.
Biasanya kan orang baca oke.
Tapi ini melahirkan sebuah.
Fan club yang
Biasanya tidak ditemukan ya.
Apa kira-kira yang mereka cari?
Dan mereka dapatkan dari buku itu?
Terus terang aku nggak tahu pasti juga.
Karena itu tadi.
Ketika aku nulis Supernova itu kan.
Orientasinya lebih ke diriku sendiri.
So prinsipku selalu.
Kalau ada pembaca yang merasa.
Dapat sesuatu dari situ, syukur.
Tapi aku tidak berusaha preaching.
Atau berusaha mengconvert orang. Ini seperti
Ya gitu, nggak begitu.
Tapi yang uniknya adalah
Banyak orang yang
Misalnya dia baca waktu SMA.
Terus dia masih simpen nih bukunya.
Dan dia kemudian tahu bahwa oh, Supernova muncul lagi.
Kedua, ketiga, dan seterusnya.
Dia baca lagi.
Ternyata waktu dulu saya nggak ngerti.
Sekarang saya jadi ngerti.
Dia itu sebenarnya mau ngomong apa gitu.
Lalu ada juga yang pembaca-pembaca muda.
Di mana mereka sekarang.
Masuknya itu bukan cuma dari buku pertama.
Tapi dia masuknya mungkin dari petir.
Dan dia suka.
Kemudian mencari serial lain gitu.
Dan aku selalu melihat bahwa
Respon pembaca itu berlapis.
Ada yang memang senang banget sama kisah cintanya gitu.
Beberapa yang mungkin minoritas.
Mereka sampai ke
Pemahaman ataupun perenungan spiritualnya.
Gitu. Tapi aku nggak merasa harus.
Kamu harus sampai ke level ini.
Untuk paham, enggak juga.
Gitu. So they
Can take everything or anything they want gitu.
Apa pun lah yang bisa kalian ambil dari situ.
Atau Ya, sesuai dengan perjalanan dan usia mereka juga.
Dan kayaknya memang konsep yang aku suka.
Dari sebuah cerita adalah sebuah cerita.
Yang mampu merangkum.
Ataupun merangkul banyak segmen.
Aku tidak ingin.
Dia berada di satu segmen tertentu saja.
Tapi disukain anak SMA bisa.
Disukain sama muda dewasa bisa gitu.
Ya, dan yang jelas.
Kalau misalnya membaca Supernova pertama.
Usianya pertama kali 15 tahun.
Sekarang sudah 30 tahun ya.
Anak, oh my God. Ya.
Saya salah seorangnya. Kita
Saya tertarik ya mengenai teknis dari Supernova itu sendiri.
Metafisika dan aspek spiritualitasnya.
Banyak sekali traveling.
Misalnya ke Amerika Latin.
Jadi itu penuh dengan petualangan.
Ada juga yang referensi.
Yang kita sebut the cosmic.
Ya, Cosmos dan lain sebagainya.
Dari segi judul.
Ada akar, ada petir, ada.
Gelombang inteligensi embun pagi.
Dan berikut simbol-simbolnya.
Yang lahir ya dari judul itu.
Jadi mereka ini kan istilahnya.
Kalau pramuka dulu kita kenal gugus ya.
Gugus tuh kayak ya grup lah gitu.
Setiap orang itu punya fungsi.
Nah, kemudian ini sesuatu yang saya kemudian
Sebagian simbolnya saya ambil dari
Ancient symbol yang kayak udah ada.
Itu sudah umum lah.
Tapi ada beberapa.
Filosofi yang tua dulu ya.
Tapi ada beberapa yang memang saya.
Generate sendiri bersama desainer saya.
Seperti gelombang itu kita bikin sendiri.
Termasuk Inteligensi Embun Pagi.
Saya mencari apa yang kira-kira.
Cerita maupun tokoh yang akan saya garap sekarang itu.
Oke, sekarang inteligensi Embun Pagi.
Itu apa maksudnya?
Nggak ada sih bukunya ya.
Tapi kira-kira dia itu bingkai heksagonal.
Di tengahnya itu ada triple helix.
Nah, kita tahu.
Kalau DNA kan double helix ya.
Karena dia punya
Tiga unsur di dalam dirinya si
Anggota terakhir ini gitu. Yang masih.
Kita rahasiakan. Iya, dan kenapa dia heksagonal?
Karena gugus ini terdiri dari 6.
Dan sebetulnya 6 itu kan seperti
Geometri sakral ya.
Kita tahu rumah lebah itu 6.
6 6 6, semuanya 6 gitu.
Nah, itu yang kemudian saya angkat.
Si gugus ini pun 6.
Artinya itu apa?
Dalam hal ini gelombang laut.
Atau gelombang cahaya.
Atau gelombang apa? Kenapa?
Jadi tokoh utamanya kan namanya Alpha.
Yaitu disebut peretas mimpi.
Jadi dia mampu.
Kemampuan dia itu adalah dia membentuk.
Sebuah semesta sendiri gitu.
Yang hanya bisa dimasuki lewat mimpi.
Karena itu sebelum dia mengetahui
Identitas dirinya, dia yang mengalami.
Mimpi buruk lah, nggak bisa tidur.
Karena dia sampai takut sama mimpinya sendiri.
Saking powerfulnya mimpi itu gitu.
So, gelombang itu adalah
Gelombang kesadaran yang dia harus.
Masuki untuk bisa masuk ke dalam.
Si semesta mimpinya itu. Oke, partikel.
Nama tokohnya Zarah.
Zahra sendiri bahasa Arab.
Yang artinya memang partikel gitu.
Dulu tuh saya selalu bikin.
Ini si empat judul ini harus
Komplementer lah gitu.
Gelombang dan partikel.
Itu seperti aspek kalau dalam fisika kuantum.
Wave dan partikel gitu.
Kedua ini, kedua sisi yang membentuk.
Satu realitas materi.
Sinar kan bisa menjadi gelombang, tapi bisa juga menjadi panas.
Lalu Akar dan Petir. Akar.
Human lah ya kita.
Keterikatan kita kepada bawah bumi.
Sementara partikel, eh sorry, petir itu.
Ya, kita mulai punya apa sih?
Divine itu di atas.
Kan ada dewa petir juga kan.
Kekuatan langit dan sebagainya.
Kita sambil belajar ini.
Terbiasa, oh ini seri Supernova, tapi Supernova itu kan ada arti ilmiahnya juga.
Kalau supernova ilmiahnya kan ledakan bintang.
Si tokoh Supernova ini kan dia bergerak di internet.
Kemudian keberadaannya itu.
Untuk akhirnya bertanya-tanya.
Siapa aku, kenapa aku ada di sini.
Dunia ini kenapa begini, bla bla bla.
Dan ketika mereka mengakses Supernova,
Mereka kayak mendapat ledakan kesadaran.
Mempertanyakan gimana sih risetnya. Pasti ke perpustakaan kalau 2001 kan belum ada internet. Was 2001.
Bener-bener deh. Ya udah riset pustaka manual gitu kan. Kalau sekarang udah gampang.
Banget. Iya, tinggal di Google aja. Iya, semuanya tinggal di Google. Tapi yang pemetaan cerita itu.
Itu aku sampai, jadi ketika menulis Partikel, itu aku memetakan ulang lagi dari awal semuanya. Kertas
Aku gabung-gabung pakai manual tuh, pakai Selotip gitu, 8 biji. Selotip. Terus aku gambar-gambar.
Lah di situ kayak bikin semacam mind map terus terus terus, dan akhirnya setiap buku kemudian.
Aku pecah lagi. Jadi babak satunya apa, babak duanya apa, 2A-nya apa, 3A-nya apa gitu. It's very, apa ya?
Kerjaan clerical sih gitu, tapi itu yang menantang sebetulnya menurut aku, karena
Aku ini memang senang sekali sama cerita serial. Dari kecil. Apa waktu itu yang paling sering dibaca?
Komik, terus cerita apa dulu sih video Betamax ya, pinjam cerita silat gitu kan. Aku tuh senang sekali.
Semangat serial itu, abis ini apa, kita terus tumbuh bersama si karakter gitu. Jadi kayaknya itu juga.
Yang ingin aku share dan deliver ke para pembaca gitu. Gimana evolusi sebuah karakter, bagaimana.
Berbagai macam kehidupan tiba-tiba.
Bertemu, bersimpangan gitu. Dan bisa dibilang itu proses yang intensif sih. Jadi sebelum aku nulis, aku
Mungkin menghabiskan satu bulan hanya untuk merapihkan si peta itu. Dan ketika udah ditulis, banyak juga yang di luar peta. Dan itu asiknya sebetulnya, karena
Unsur spontanitas dalam menulis. Oke, peran imajinasi dalam hal ini. Besar sekali. Tapi yang lebih besar lagi disiplin sebetulnya. Disiplin. Biasanya kalau menulis di mana?
Ada ruangan sendiri yang do not disturb.
Awas kalau wah mengganggu.
Pokoknya ada tiga supernova terakhirnya ya.
Hampir nggak berhenti.
Dari mulai partikel, gelombang, inteligensi Embun Pagi.
Kayaknya semua jurus menulis yang ada gitu.
Itu keluar semua deh dari nulis tanpa musik.
Sampai pakai musik.
Di rumah sampai di kafe.
Kemudian nulis subuh.
Suami, anak-anak ngapain pada saat ini?
Jangan ganggu mama.
Sampai rantangan, suamiku rantangan ketika.
Waktu sempet aku sampai.
Karena satu hari itu bisa habis berapa ya?
Mungkin 6 jam kali untuk nulis gitu.
Dan masih ada pekerjaan lain di luar itu kan.
Jadi wah, benar-benar.
Itu yang penting karena.
Ya itu tadi aku bilang kayak lari maraton.
Kita nafasnya memang harus panjang.
Seperti ada target yang dikejar ya kalau saya lihat ya.
Ini harus ini keluar, ini harus dilahirkan atau rampung pada tanggal ini dan lain sebagainya.
Bagiku tekanan itu perlu.
Mungkin orang beda-beda.
Tapi terus terang aku nih sebetulnya kelihatannya produktif.
Tapi sebetulnya nature-nya pemalas.
Jadi kalau aku tidak ditekan dengan sebuah deadline gitu.
Itu yang menekan dengan deadline itu siapa?
Publisher atau diri sendiri?
Sih sebetulnya.
Publisherku sudah pasrah.
Kapan pun kamu siap silakan gitu.
Tapi aku yang berusaha untuk.
Oke, karena semakin aku tunda lama,
Semakin juga aku tertunda dari banyak hal lain yang mungkin aku pengen kerjakan dalam hidup gitu kan.
Jadi pending matters terus.
Inboxnya terlalu banyak.
Macem-macem kan gitu.
Buku yang dibaca.
Khususnya buku-buku ilmiah yang menjadi referensi.
Banyak banget, banyak banget.
Your favorite yang paling berpengaruh lah.
Ya mungkin pertama kali memulai perjalanan ini kan pasti ada inspirasi.
Kalau kita bicara inspirasi.
Ada yang membuat trigger ya.
Oke, ini adalah yang saya ingin lakukan.
Yang mulai mengawali penelusuran spiritualnya ya gitu.
Tapi kemudian aku mulai tertarik Neil.
Mulai tertarik sains yang bicara mengenai kesadaran itu ketika baca sebuah buku berjudul
Dia seorang physicist.
Ini bagi Anda yang ingin mencatat.
Habis itu baru kemudian aku mendapatkan leap lagi di buku-buku Graham Hancock.
Yang merupakan seorang arkeolog.
Tapi dia mempertanyakan semua.
Basis arkeolog yang kita tahu sekarang ini.
Bahwa jangan-jangan piramida Giza itu lebih tua daripada yang kita duga gitu.
Dan fungsinya mungkin bukan sebagai kuburan Firaun.
Iya, lalu mulai aku kenal juga dengan Paul Stamets.
Dia seorang mikologis, ahli fungi.
Dan dia bicara mengenai fungi itu.
Segala jamur-jamur dan Partikel tuh isinya itu. Wah, gila banget pokoknya. Partikel.
Itu aku dapat banget dari Paul Stamets.
Dan kayaknya salah satu buku yang Mbak Desi pinjamkan saat itu.
Oke. Tapi tentang asal-usul manusia gitu.
Bahwa jangan-jangan ada peradaban tinggi yang selama ini.
Bukan karena kita nggak tahu.
Tapi kita nggak punya persepsi cukup luas untuk mendeteksi mereka.
Misalnya seperti itu.
Nah, ini udah mulai kan.
Dan aku seneng karena aku orang yang
Apa namanya, bagiku tuh segala sesuatu itu unsur fiksi.
It's okay kita bermain dengan berbagai macam elemen.
Yang barangkali mungkin beberapa literatur tabu gitu ya.
Menggunakan hal-hal yang sangat out of the world gitu.
Tapi aku suka memainkan itu sebagai unsur fiksi dalam cerita-ceritaku.
Oke, sekarang kalau bagian dari mungkin bagi yang suka membaca.
Apalagi masih usianya muda ya.
Lebih ke percintaannya dan tokohnya.
Karena tergila-gila biasanya dengan karakternya itu.
Dari mana karakter ini?
Apakah dari teman-teman atau orang yang pernah dikenal?
Dan yang paling favorit di sendiri siapa? Waduh, Oke.
Jatuh cintakah di terhadap karakter-karakter itu?
Aku selalu merasa paling dekat dengan tokoh yang paling baru aku garap.
Misalnya ketika nulis akar, body.
Itu bener-bener asli jatuh cinta banget yang sampai.
Aduh, kalau ada body beneran gue lamar deh gitu ya.
Sampai begitu rasanya.
Padahal kan itu karakter yang kuciptakan sendiri gitu.
Tapi bagiku justru perasaan seperti itulah yang kemudian akan tertular ke
Kalau kitanya sendiri nggak gregetan.
Gimana kita bisa bikin pembaca ketawa kalau kita sendiri nggak ketawa gitu.
Jadi aku memang sengaja menceburkan diriku ke dalam karakter-karakter ini gitu.
Mungkin karena dia.
Dengan Alfa itu aku jadi menggali lagi tradisi Batak.
Yang mana aku sendiri merasa.
Aku kan Batak, lahir di Bandung.
Kayak kehilangan akarnya gitu loh sama tradisiku sendiri gitu.
Nah, dengan nulis Alfa itu.
Aku jadi lebih appreciate tentang kosmologi Batak.
Jadi sampai kemudian melakukan perjalanan ke Sianjur Mula-Mula.
Tanah kelahirannya Alfa gitu ya.
Tapi ketika nulis Inteligensi Embun Pagi,
Ada tokoh-tokoh yang tadinya cuma selewat.
Dan kali ini mereka digarap dalam gitu.
Akhirnya suka juga. Jadi.
Jadi bingung sih pada akhirnya yang mana. Jadi sebenarnya
Proses di jatuh cinta berkali-kali.
Dengan karakter yang diciptakan.
Dan banyak orang yang membacanya akhirnya jatuh cinta.
Tapi tidak ada satu karakter yang memang misalnya.
Dan berdasarkan orang yang
Enggak, semua karakterku itu kayak kain perca.
Kayak, oh, ini based on my husband gitu.
Dan biasanya justru yang aku ambil dari orang lain adalah
Perjalanan fisiknya mereka lah gitu ya.
Misalnya kayak body.
Aku punya teman backpacker yang aku ambil perjalanan dia ke mana aja.
Dia ngapain aja gitu.
Tapi karakternya sendiri itu aku create.
Wow, luar biasa.
Di sini bicara mengenai perjalanan.
Di sini saya baca gelombang kan ada Cusco.
Saya udah pernah ke Cusco di Peru.
Di sendiri pernah ke sana atau mungkin merasa tidak perlu ke sana?
Tapi mendapatkannya dari riset.
Bagaimana dari tempat-tempat yang dipilih?
Hampir semua tempat yang kutulis di Supernova itu belum pernah kukunjungi.
Segelintir yang aku kunjungi langsung gitu.
Tapi mungkin sudah pernah secara astral ya.
Mengandalkan narasumber sih sebetulnya.
Dan sebetulnya yang penting bagi aku adalah bagaimana kita menggali narasumber.
Supaya kita mendapatkan informasi yang strategis.
Sehingga ketika kita tulis ke dalam tulisan kita,

Merasa bahwa dirinya dibawa berjalan-jalan gitu.
Bahkan mengira bahwa saya sudah pernah ke tempat itu.
Narasumbernya siapa siapa aja?
Kayak misalnya untuk di partikel, itu kan ada Tanjung Puting.
Saya belum pernah ke sana.
Akhirnya waktu itu saya ngelepas di Twitter.
Siapa ya yang bisa bantu gitu.
Taunya ada yang nyaut.
Dia guide di Tanjung Puting.
Akhirnya saya tanya sama dia.
Dan wawancaranya itu mungkin.
Pertanyaan agak nggak biasa.
Rasa udaranya gimana?
Terus panaskah, lembabkah atau apa?
Karena itu apa namanya, sensasi panca indera.
Kita harus tanya orang yang mengalami langsung gitu.
Hal-hal seperti itu yang kemudian menurut saya menarik dari sebuah riset.
Oke, rangkaian kata-kata.
karena di salah satu yang membuat orang gampang jatuh cinta dengan orang lain
Yang membuat orang gampang jatuh cinta dengan bukunya dia itu adalah.
Kata-kata itu seolah-olah ya membuka semua imajinasi hati dan lain sebagainya.
Ada evolusi selama 15 tahun ini dari bagaimana Dee sendiri menulis.
Dan pilihan kata-kata itu sendiri.
Apa yang paling Sejujurnya kalau aku baca Kesatria Putih Bintang Jatuh sekarang,
Gitu ya, ngerenyit dikit.
Kok gitu sih dulu nulisnya gitu kan.
Kalau buat aku yang paling terasa adalah mungkin aku lebih aware bahwa sebuah tulisan yang baik menurut aku adalah ketika si penulisnya itu mampu menahan diri untuk tidak tampil.
Dia mengedepankan karakternya, biarlah si pembaca mengalami cerita lewat karakter.
Jadi hands of God itu karena penulis seperti Tuhan dalam karyanya gitu.
Dia yang menciptakan segala sesuatu.
Itu jangan sampai kelihatan.
Jadi ini sesuatu yang sangat subtil, sangat halus.
Tapi menurut saya ini sesuatu yang juga susah sekali dicapai.
Kayaknya butuh jam terbang, kedewasaan, penguasaan.
Cara kita bikin narasi, cara kita ngambil angle itu dari mana.
Itu kan seperti kamera gitu ya.
Jangan sampai kamera ini kelihatan gitu.
Nah, itu yang
Menurut saya sesuatu yang terus-menerus saya pelajari.
Salah satunya lagi juga soal struktur.
Bahwa ada ternyata memang grafik yang memang mungkin tuh klasik ya.
Seperti orang bilang namanya tiga babak.
Tapi nggak mudah.
Sama sekali tidak mudah bikin grafik cerita yang sangat rapih gitu.
Dan itu yang kemudian menjadi sesuatu yang saya ulik terus-menerus.
Nadi sendiri rajin membaca novel, novel orang lain, karya lain?
Sekarang cukup rajin.
Tapi yang lebih rajin lagi ikut workshop.
Di mana? Online atau?
Karena kebanyakan guru-gurunya di Amerika, di Inggris. Oh, jadi.
Masih rajin terus menerus belajar.
Ini mungkin salah satu kunci keberhasilan.
Karena kadang-kadang kita begitu dekat dengan apa yang kita kerjakan.
Sampai nggak sadar lagi sebetulnya tekniknya gimana sih.
Begitu kita dengar dari orang lain, kita jadi ngeh.
Oh, ternyata itu yang.
Harus saya lakukan, itu yang belum saya lakukan.
Tak hanya sukses di pasaran.
Sejumlah novel karya Dewi Lestari juga diangkat ke layar lebar.
Hingga kini sudah 5 novel karya Dewi Lestari yang diangkat ke layar lebar.
Yaitu Perahu Kertas, Madre, Rectoverso, Supernova, dan Filosofi Kopi.
Karya-karya Dewi di layar lebar dikerjakan sutradara dan aktor terkenal.
Film pertama yang diangkat dari buku Dewi Lestari adalah Perahu Kertas.
Yang dirilis pada tahun 2012.
Film dengan tema percintaan ini disutradarai Hanung Bramantyo.
Dan dibintangi Maudy Ayunda, Reza Rahadian, dan Adipati Dolken.
Dewi Lestari juga menulis sendiri skenario film ini yang dibuat dalam dua seri.
Film selanjutnya adalah Recto Verso yang dirilis pada tahun 2013.
Film ini berisi 5 cerita yang dipilih dari 11 cerita pendek dalam buku Recto Verso.
Kelima cerita ini disutradarai oleh lima orang berbeda.
Yaitu Olga Lydia, Cathy Sharon, Marcella Zalianty, Happy Salma, dan
Berikutnya film Supernova yang disutradarai Rizal Mantovani.
Dirilis pada tahun 2014.
Film ini menampilkan perspektif berbeda dalam memandang persoalan kehidupan.
Dengan menyasar segmen penonton remaja.
Film ini diperkaya dengan penggunaan animasi dalam sejumlah adegan film.
Raline Shah, Herjunot Ali, dan Fedi Nuril tampil dalam film ini.
Buku karya Dewi Lestari yang ditulis pada tahun 1900.
Filosofi Kopi juga diangkat ke layar lebar dan dirilis pada tahun 2015.
Film ini disutradarai oleh Angga Dwimas Sasongko dan dibintangi oleh Chicco Jerikho dan Rio Dewanto.
Filosofi Kopi bercerita tentang perjuangan seorang yang memiliki minat terhadap kopi.
Dan memaknai kopi sebagai bagian dari kehidupan.
Ya, di salah satu cerita yang ditulis yang favorit saya itu adalah Madre. Ini sebenarnya. Madre.
Bukan kisah percintaan, tapi mengenai pembuatan sebuah roti.
Nah, dari situ tuh sampai saya tuh lapar dan bau rotinya itu betul-betul terasa.
Side. How did you do it?
Aku kalau mau bikin orang jatuh cinta, aku harus jatuh cinta duluan gitu kan.
Termasuk sama roti.
Termasuk sama roti.
Dan pembuatan madre itu gawat.
Aku tuh yang sampai 10 menit sekali kebayang roti, lapar.
Aku sampai pindah kerja ke Kopitiam supaya bisa makan roti bakar dan sebagainya gitu.
Itu sebenarnya terinspirasi karena aku suka masak, ikut kursus bikin roti.
Dan ketika dapat penjelasan dari instruktur, dia cerita tentang yang namanya adonan biang.
Adonan biang ini bisa turun temurun dalam sebuah keluarga.
Keluarga.
Langsung yang kayak ada bohlam nyala gitu kan.
Wow, unsur fiksi nih gitu.
Begitu pulang langsung research mengenai si adonan biang itu.
Dan somehow tiba-tiba langsung kayak berkembang aja dalam otakku.
Wah, ini bakal bisa potensi jadi sebuah
Pemilihan kata-kata ini yang membedakan misalnya ya penulis yang sejati seperti ini.
Dan mungkin ya penulis resep lah begitu.
Dari dulu memang suka menulis?
Dari dulu memang menyukai kata-kata.
Dari kecil itu aku bukan kutu buku waktu kecil.
Tapi aku selalu suka menulis.
Sepertinya kecenderungan menulisku itu malah jauh lebih kuat daripada kecenderunganku membaca.
Membaca pada akhirnya ketika udah dewasa, udah punya uang sendiri, bisa beli buku yang aku suka.
Aku jadi suka baca.
Tapi menulis itu udah kayak apa ya?
Karena mungkin aku senang berhayal.
Dan formatnya akhirnya lewat menulis gitu.
Tapi sebenarnya lebih suka lagi adalah suka cerita.
Bagaimana sebuah cerita bisa berkembang dan merasuk.
Itu kayaknya yang satu ya.
Dan saya rasa inilah yang ditularkan kepada pembacanya, Mbak.
Oke, ini Supernova yang terakhir berarti ada semacam perjalanan juga yang berakhir.
Paling tidak untuk babak saat ini.
Sekarang kan kita juga di cafe yang namanya Filosofi Kopi.
Berdasarkan salah ini nama dari salah satu buku yang dihasilkan dan sekarang juga ada filmnya.
Oke, makna kehidupan.
Oke, makna kehidupan kenapa?
Karena kayaknya dalam hidup ini kita mengalami.
Mengalami mati, mengalami lahir, mengalami pertumbuhan, mengalami jatuh cinta, sakit hati, patah hati, kecewa, senang.
Semua itu menurut aku adalah pelajaran untuk mengalami.
Bagiku, cinta adalah energi dasar yang menggerakkan kehidupan.
Oke, definisi kebahagiaan.
The meaning of happiness.
Menurutku kebahagiaan sejati adalah ketika kita berhenti mencari kebahagiaan itu sendiri.
Then you're already content with whatever you have.
Start awal bagi kehidupan baru. Oke.
Apa tuh istilahnya? Struktur dalam kehidupan.
Kita bisa jalan dalam hidup ini karena kita bersosialisasi, karena kita berteman.
Proses dari titik A menuju titik B.
Apa yang paling ditakuti dalam hidup ini?
Kalau saya tidak terbangun.
If I'm not spiritually awakened in this lifetime, itu yang aku ngeri. awake,
Karena ada yang bilang katanya ignorance itu atau ketidaktahuan adalah sebuah berkat.
Tapi alangkah berkahnya apabila justru kita mendapatkan pengetahuan di dalam hidup gitu.
apalagi ketika sebagai pelayanan kasus berikut ini
Itu sama kayak melahirkan. Dan dalam melahirkan itu kita selalu ada yang namanya proses nifas ya. Nah, kita yaudah deh istirahat dulu gitu dan tidak ngapa-ngapain dulu secara kreatif. Jadi biarkan rahim kreatifku istirahat dulu gitu. Baru mungkin paruh kedua tahun ini mulai.
Diri nggak nyemplung dulu deh gitu. Biarkan aku juga dapat penyegaran, karena bagi aku break dalam berkarya itu bisa jadi sama pentingnya dengan berkarya itu sendiri.
Pada saat break ini akan apa yang dilakukan? Wah.
Ke masak? Kembali ke masak, kembali ke membaca, Nyanyi, bermusik. Nyanyi mungkin.
Karena kemarin ini bukannya nggak membaca, tapi membacanya dengan tujuan riset, bukan untuk hiburan.
Sekarang aku pengen membaca untuk terhibur.
Nonton film, mungkin film-film yang buku-buku yang sudah dijadikan film.
Apa pendapat di mengenai film-film itu? Sesuai
Beragam, ada yang sesuai, ada yang kurang sesuai.
Tapi bagiku yang lebih penting dari itu semua adalah
Aku tidak pernah mensakralkan karyaku bahwa oh tidak bisa difilmkan gitu.
Karena bagiku sebetulnya itu kan hanya
Ekspresi artistik, cuma kali ini formatnya visual.
Dan aku malah selalu punya rasa penasaran kalau orang menginterpretasikan karyaku.
Dalam bentuk lain, itu bakal jadi apa ya?
Gitu. So, Tapi merasa memiliki nggak ketika misalnya menonton film seperti ya Filosofi Kopi atau Perahu Kertas?
Merasa bahwa oh ini milikku.
Seperti buku itu.
Tergantung. Kalau yang aku memang terlibat di dalamnya, seperti Perahu Kertas, otomatis.
Karena aku yang nulis skenario.
Tapi kalau enggak, aku malah menikmati menjadi seorang penonton.
Dan dalam posisiku sebagai penonton itu karena ada komentar.
Kok dulu gue nulis begitu ya? Kok gila banget ya? Kok kepikir
Misalnya seperti itu gitu.
Pokoknya menikmati menjadi seseorang yang tidak berada di dalam.
Kemudi lagi, karena begitu kita nulis kan itu semuanya kita yang mengemudikan nih.
Begitu kita jadi penonton, oke, aku pengen lihat nih gimana orang lain ngemudiin gitu kan. So it's an
Interesting experience on its own gitu. So aku
Tapi itu karena wujudnya kan berbeda kan dari buku itu sendiri.
Oke, sekarang ke depan berarti ada perjalanan terminal lagi yang akan dituju. Terminal lain.
Kira kira ada bentuknya mimpi yang masih belum dicapai.
Atau keinginan, hasrat, cita-cita?
Atau sama sekali belum terpikirkan?
Kayaknya kalau hasrat, cita-cita sekarang tuh udah lebih kayak to do list ya.
Ketimbang daftar mimpi gitu.
Karena rasanya aku sudah menemukan jalur yang ya udah ini memang jalurku nih.
Menulis dan musik itu jalur.
Jadi ini adalah jati diri Di. Tidak akan berubah.
But what is your purpose sebenarnya?
Dengan menulis ini sebenarnya what is your purpose?
Apa maknanya, apa tujuannya?
Kira-kira kenapa menjadi menelurkan begitu banyak buku?
Ini mungkin terdengar egois, tapi kalau aku jujur sama diriku sendiri,
Pada kenyataannya itu.
Aku ingin memuaskan diriku sendiri dengan cara bercerita dan cerita yang aku suka, gitu.
Seperti yang tadi kita obrolkan mengenai coklat.
Mengenai cookies gitu ya.
Tadi kita sempat ngobrol kan gitu.
Saya suka coklat, Di suka cookies.
Ada cookies di sana yang ini belum ada di pasaran nih, rasanya begitu ya.
Walaupun mungkin ada tapi kita nggak tahu gitu.
Aku pengen ah naruh ini gitu.
Just because gitu, hanya karena itu yang aku suka.
Dan bagiku menulis pun seperti itu.
Banyak unsur-unsur dalam menulis yang aku suka dan kadang-kadang tidak kudapatkan.
Di dalam apa yang kubaca.
Akhirnya apa? Bikin sendiri gitu.
Dan itu kayaknya yang menggerakkan aku menulis.
Dan begitu banyak hal yang ingin aku share.
Format yang aku pilih adalah tulisan.
Kayaknya ketika aku menulis ada kejernihan yang tiba-tiba muncul gitu.
Oke, sekarang Supernova ke-6 sudah rampung.
Perasaannya apa? Ada semacam kesedihan juga karena yang sudah menetapkan bahwa ini adalah seri terakhir.
Iya. Apa perasaannya? Ini aku.
Juga nggak nyangka sih. Sedih, say goodbye atau lega merasa.
Sudah berhasil. Kayaknya tuh Waktu mungkin let's say 3 tahun, 4 tahun yang lalu gitu ya.
Aku pengen cepet selesai gitu.
Wah, membayangkan sudah tidak ada lagi yang nagih-nagih, enak gitu kan.
Tapi begitu nulis babak-babak terakhir, itu aku sedih gitu.
Bahkan waktu bikin satu adegan klimaks di IEP itu aku nangis.
Aku nangis dan untungnya waktu itu aku sendirian.
Aku kerja di sebuah kafe langgananku di dekat rumah.
Waktu itu lagi ada arisan nih di si cafe itu.
Jadi penuh banget, akhirnya karyawannya berbaik hati, ya udah Mbak kerja di kantornya aja gitu.
Jadi mereka punya kantor kecil slash gudang gitu ya, aku kerja di situ sendirian.
Dan itu pas lagi nulis adegan klimaksnya di babak terakhir Supernova IEP.
Momen yang sangat emosional sampai aku nangis terseduh-seduh di dalam kamar itu sendirian gitu.
Dan aku senang banget akhirnya aku bisa ngungsi di situ karena nggak ada yang bisa lihat kan.
Aku nangis dari wah, itu kayak lepas banget.
Wow, yang nulis aja menangis, apalagi nanti yang membaca. Sedih dan iya.
Buku ini terbit pada tanggal 28 Februari. Februari. Tentu sudah ditunggu-tunggu.
Aku tidak suka sad ending.
Jadi happy ending ya. Apalagi untuk Untuk serial 15 tahun, please deh.
Kalau sampai sad ending kan kasihan banget ya gitu. Aku juga aduh nggak tega gitu.
Ada tragedi di dalam IEP ini juga tetap mengandung unsur tragedi bahwa.
Barangkali Pak ada satu tokoh yang menjadi favorit.

Dan harus berpisah dengan tokoh itu gitu.
Yang ketika aku nulisnya pun aku patah hati gitu, tapi ya itulah namanya sebuah cerita, untuk membuat sebuah grafik dramatis banyak pengorbanan kan gitu.
Ada orang-orang yang dikorbankan.
Saya tidak sabar untuk membacanya. Di sekali lagi selamat.
Prestasi yang luar biasa dan tentu saja kita tunggu.
Baca ada cinta, ada kesedihan, ada filosofi, ada.
Suatu renungan mengenai pencarian jati diri, makna kehidupan, dan lain sebagainya.
Dan saya rasa pasti akan ya mendapatkan tempat yang luar biasa dalam the literary scene di Indonesia.
Terima kasih.
Thank you so much. Terima kasih banyak.
Sukses selalu dalam perjalanan berikutnya dan karya-karya berikutnya.
Kasih banget, Mbak Desi. Kita tunggu.
Ya, demikian bincang-bincang kita bersama Dee Lestari.
Bersama saya Desi Anwar, saksikan Insight.